Sejumlah politikus senior Partai Demokrat.
Selasa siang menggelar jumpa pers.
Untuk merespons isu tentang kudeta Partai Demokrat.
Oleh pihak luar partai.
Politikus senior yang juga mantan wakil
Ketua Komisi Pengawas Partai Demokrat.
Darmizal menanggapi tuduhan ikut andil.
Untuk mengkudeta Agus Harimurti.
Meski tidak menampik ataupun membenarkan.
Adanya gerakan politik untuk mengganti.
Ketua Umum Partai Demokrat.
Darmizal mengungkapkan mendukung setiap gerakan.
Untuk kebaikan Partai Demokrat.
Tidak memberikan psikis of barrier atau hambatan-hambatan seseorang, kelompok orang untuk bertemu dengan beliau. Itu konteksnya. Nah, kalau konteks pikiran saya pribadi, mungkin tokoh seperti ini, berperilaku seperti ini, yang sangat baik untuk menjadi pemimpin Partai Demokrat saat ini dan ke depan. Darmizal dituding menjadi salah satu
Yang ingin melakukan kudeta kepemimpinan.
Agus Harimurti Yudhoyono di Demokrat.
Diketahui ia telah mundur dari Partai Demokrat.
Sejak 2018 dan menjadi ketua relawan Jokowi Rejo.
Tim Liputan CNN Indonesia.